Tumben ramah sama saya.
Jangan-jangan mau pinjam uang.
Kebetulan ketemu di sini.
Saya nyariin ke rumah nggak ada.
Tumben Pak Ustadz RW nyari saya.
Ada perlu apa?
Kang Amin mau dijadiin kamtib.
Apa akan ada kejadian penting?
Gak tahu, Kang, saya cuma disuruh.
Ada-ada saja tingkah warga Ciraos.
Dikasih taman bermain.
Ya jadi malas ngurus anak.
Apalagi tinggal si Ujang.
Assalamualaikum Opa Ustadz.
Ustadz, nih aku bawain oleh-oleh buat Opa Ustadz.

Nanti kalau aku kebanyakan ngasih kalung jadinya jelek.
Nanti opa Ustadz jalannya gini lagi keberatan.
Nih, aku bawain opa Ustadz kerupuk kenjeran.
Ini itu ada terasi pugernya, Opa Ustadz.
Kamu teh tahu saja.
Opa Ustadz suka terasi.
Pak Ustadz kenapa sih?
Tadi aku perhatiin dari jauh.
Pak Ustadz kayaknya lagi kesel.
Pak Ustadz lagi pusing.
Sama si Ujang.
Emangnya Om Ujang kenapa, Opa Ustadz?
Gimana kalau sekarang Opa Ustadz curhat dulu sama aku?
Habis itu baru kita ngaji.
Baru saya jadikan kamtib.
Sudah berubah kelakuannya.
Sudah lupa diri.
Jadi orang penting.
Tadi kok kamu tidak datang?
Jenipernya nggak mau, Kum.
Ya kamu bujuk dia.
Tapi kamu harus bilang sama Jennifer.
Kalau sekolah itu penting.
Penting buat apa lagi, Kum?
Jennifer bisa jadi orang hebat.
Nggak boleh, Kum.
Nggak boleh sombong.
Jangan mengaku hebat.
Nanti Allah marah, Kum.
Tidak menghargai orang.
Setiap harinya itu.
Si Ujang teh jadi bahan olok-olok orang.
Saya angkat dia jadi kamtib.
Supaya dia dihargai orang.
Saya tidak suka.
Dengan orang yang cepat lupa diri.
tidak ada yang bisa dihargai
Tiap hari kerjanya teh.
Nongkrong di rumah dokter Clara.
Mengganggu orang kerja.
Harus saya berhentikan dia.
Sebelum memberi masalah.
Iya, Pak Ustadz RW.
Panggil si Aming kemari.
Suruh dia menghadap saya.
Yang hobinya penasaran, Pak Ustadz RW?
Akan saya jadikan kamtib yang baru.
Siap, Ustadz RW.
Pak Ustadz kalau lagi marah-marah.
Tapi tetap ganteng kang.
Tapi gantengan Kang Kusoy.
Gantengan opa Ustadz deh dikit.
Opa Ustadz tahu aja.
Ayo mulai ngaji.
Ingat ya, Cu.
Pokoknya kamu harus pantau.
Cucu teh pamitnya mau ke kantor.
Pak Mustaqim ada hal penting.
Oh, ya udah kalau gitu cepetan.
Akang teh gak habis pikir, Tin.
Kenapa sih Entin suka sama Mulyadi?
Padahal Mulyadi itu cemen, Tin.
Bukan lelaki sejati.
Masa mau baikan sama Entin aja harus bawa ibunya?
Saya nyari yang serius atuh, Kang.
Ya ampun, cantik, gelis, manis.
Akang teh serius sama kamu.
Kang Aceng mah semuanya juga dikejar.
Bisa mati berdiri atuh Kang saya.
Kalau punya suami kayak Kang Aceng.
kalo sudah tinggalin sini
Akang teh janji depan Entin.
Kalau misalnya Akang udah dapetin Entin.
Udah Akang stop jadi pejuang cinta.
Emang siapa yang mau sama Kang Aceng?
Tuh, Entin mah begitu.
Kalau diajak ngomong serius teh.
Ah, jadi puyeng eh.
Yaudah, akang jalan dulu nya.
Kalau misalnya ada Mulyadi.
Jangan diladenin ya.
Mau ke depan?
Tumben ramah sama saya.
Mau pinjam uang.
kamu mau pinjem uang
kamu mau pinjem uang
kamu mau pinjem uang
kamu mau pinjem uang
kamu mau pinjem uang
Kebetulan ketemu di sini.
Saya nyariin ke rumah nggak ada.
Tumben Pak Ustadz RW nyari saya.
Ada perlu apa?
Kang Aming mau dijadiin kamtib.
Apa akan ada kejadian penting?
Gak tahu, Kang, saya cuma disuruh.